Mas, kok Mas ngeliatin Mano seperti itu?
Kau masih suka sama Reski?
Mas, Mano nggak mau Mas cemburu sama Reski.
Bu, kita cari tempat untuk kita tinggal sementara ya, Bu ya.
Ibu tenang, Bu, tenang.
Gak ada apa-apa kok, Bu.
Gak ada apa-apa.
gak ada apa apa
Ya Allah, aku mohon ya Allah, tolong lindungi aku.
Dan juga lindungi ibu aku, ya Allah. Bu, bu, bu, bu, bu. Nggak ada, ibu, ibu, ibu. Ibu cuma petir aja, Bu. Nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa, Bu. Nggak ada apa-apa, Bu. Tenang, Bu, ya. Nggak ada apa-apa. Ibu, ibu, ibu, ibu.
Ibu, ibu bangun, ibu bangun.
Ibu bangun. Ibu bangun. Ibu.
Ibu sabar ya, Bu ya. Ibu sabar.
Sudah.
Oke.
Ibu.
Ada masjid, Bu.
Ada masjid, Bu.
Kita ke masjid, Bu ya.
Kita punya tempat berteduh sekarang. Mas.
Kok Mas ngeliatin Mano seperti itu? Kau masih suka
Nggak ada laki-laki lain di hati Mano, Mas.
Makasih sayang ya.
Aku cinta banget sama kamu.
Terima kasih Engkau telah mengabulkan doaku. Aku ingin sekali.
Melihat ibuku selalu bahagia seperti ini, ya Allah.
Kok ada di sini, Rum?
Ada apa, Ibu?
Jangan kamu lukai dia, Nak.
Ibu rela melakukan apa saja.
Ibu, ibu, tenang Ibu.
Ada apa, Ibu?
Jangan kamu sakiti Mano.
Jangan kamu lukai dia, nak.
Ibu tenang dulu ya, Bu, ya.
Kita bicara sambil duduk.
Ibu pernah dikhianati oleh orang yang ibu cinta?
Gak mungkin Mano melakukan itu sama kamu, Riko.
Ibu tahu persis.
Ibu tahu Mano anak yang baik.
Kamu jangan sakiti dia, Riko.
Itu semua tergantung Mano, Bu.
Kamu. Assalamualaikum. Loh, Ibu, kita belum bicara.
Aku mohon kau melindungi anakku Mano.
Aku harus ketemu Mano.
Aku harus bicara dengan dia.
Gak mungkin aku ke rumahnya Bu Indri.
Mas Anwar pasti ada di sana.
Dan keadaan akan tambah runyam.
Kita harus bicara dan ketemu.
Ibu mau ketemu Mano sekarang?
Di tempat biasa, Nak, di taman.
Mano ke sana sekarang ya.
Sampai jumpa lagi.